Dari Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan
Siklus 14 hari terakhir perpanjangan PSBB ini bergantung pada perilaku masyarakat yang berada di wilayah PSBB.
Anies berharap di akhir masa perpanjangan PSBB dapat mulai melakukan transisi menuju kehidupan normal baru.
Perpanjangan pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta akan berakhir pada 4 Juni mendatang.
Anies Baswedan berharap masyarakat bisa menjalankan pendisiplinan protokol kesehatan.
Sehingga tahap menuju kehidupan normal baru segera terlaksana.
Nantinya protokol kesehatan untuk setiap sektor akan diumumkan.
Baik protokol kesehatan dalam kegiatan peribadatan, kegiatan sosial dan budaya hingga perekonomian.
Masa PSBB ini saat ini bisa menjadi masa penghabisan bila kita semua disiplin.
Mudah-mudahan tanggal 4 nanti menjadi masa.
Akhir PSBB, lalu kita bisa mulai transisi menuju normal baru.